Seorang penambang pasir tradisional di Lumajang tewas tertimpa longsoran tebing setinggi 6 meter saat melakukan penambangan pasir Selasa siang.
Sementara itu, polisi masih melakukan penyelidikan terkait aktivitas tambang tersebut, apakah ilegal atau tidak.
Jasad Budi Purwanto, 45 tahun, warga desa Lempeni, Kecamatan Tempel langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto.
Pihak keluarga yang histeris tiba-tiba saja menolak mayat korban dilakukan otopsi hingga akhirnya keluarga korban membawa jenazah korban secara paksa dari rumah sakit.
Budi Purwanto adalah salah satu korban longsoran tebing yang runtuh di lokasi tambang pasir.
Tiga temannya yang lain selamat meski sempat dirawat di rumah sakit.
Warga sekitar mengaku lokasi tambang pasir ini memang berbahaya.
Beberapa kali sempat longsor dan hampir menimpa orang yang ada di bawahnya.
Sebelumnya diperingatkan enggak, Pak?
Saya permasalahan itu saya nggak tahu, ya kan, nggak tahu.
Tapi dulu sudah ada kejadian.
Tapi kan satu contoh kan sudah dikasih peringatan.
Sebetulnya kan udah tahu.
Sebab runtuhnya tebing itu kekurang hati-hatian si pekerja mengambil pasir dari bawah sehingga tidak memperhitungkan yang berada di atas.
Kemudian yang di atas mengalami longsor sehingga menimbun pekerja yang ada di bawah.
Polisi masih akan melakukan penyelidikan atas kasus tersebut.
Termasuk memastikan apakah tambang tersebut memiliki izin atau tidak.